Kita beralih ke informasi lain, niat hati ingin melahirkan anak kedua di kampung halaman.
Seorang ibu yang juga pemudik ternyata melahirkan secara darurat di ruas Jalan Tol Cipularang Purwakarta, Jawa Barat, Senin dini hari.
Sementara itu karena mengalami kontraksi, ibu hamil penumpang kapal motor Labobar.
Yang bersandar di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya terpaksa dirujuk ke Rumah Sakit PHC Tanjung Perak Senin siang.
Beginilah kondisi bayi dari Fitri Wulandari, 30 tahun, warga Ciamis setelah dilahirkan secara darurat di ruas Jalan Tol Cipularang, Jawa Barat.
Fitri yang mudik beserta keluarga dari Tangerang menuju Pangandaran via tol Cipularang ini.
Melahirkan di dalam mobil, dibantu oleh petugas kepolisian.
Kini, ibu dan putri cantiknya itu dalam perawatan tim medis Rumah Sakit Bayu Asih Purwakarta.
Sebelumnya, bayi Fitri diperkirakan akan lahir satu minggu.
bayi fitri diperkirakan akan lahir semasa kemurahan
Sehingga pihak keluarga menginginkan ia melahirkan di kampung halaman.
Sementara itu, karena mengalami kontraksi, Elisa Hambali, 31 tahun, penumpang kapal motor Labobar tujuan Balikpapan, Surabaya,
Yang bersandar di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, terpaksa dirujuk ke Rumah Sakit PHC Surabaya Senin siang.
Perempuan yang usia kehamilannya sudah 39 minggu itu akhirnya menjalani operasi sesar dan sang bayi pun lahir dalam kondisi sehat.
Elisa dan anak perempuannya masih mendapat perawatan intensif.
Apabila kondisinya sudah stabil, keduanya bisa melanjutkan perjalanan mudik ke kampung halamannya di Sidoarjo, Jawa Timur.